Dan selanjutnya kami akan memberikan kabar yang menggembirakan dan juga membanggakan.
Ini datang dari Anugerah Komisi Penyiaran Indonesia 2020.
Di mana CNN Indonesia Connected ini menjadi pemenang kategori berita atau jurnalistik Anugerah KPI.
Dan pemenangnya adalah CNN Indonesia Connected Trans TV. Selamat.
Ya, pengumuman pemenang ini dilaksanakan Kamis siang di Perpustakaan Nasional.
Anugerah ini merupakan apresiasi KPI kepada program acara berkualitas serta mengedukasi.
CNN Indonesia Connected ini merupakan program berita yang membahas secara mendalam hal-hal yang ramai diperbincangkan di media sosial.
CNN Indonesia Connected tayang setiap Senin hingga Jumat pukul 18.00 di CNN Indonesia.
Dan pukul 1.
Dan membanggakan sekali tentunya. Berbulan-bulan setelah masa pemulihan awal.